Presiden pemenang pemilu 2024 Prabowo Subianto akan mengajak semua pihak untuk bersama-sama berjuang demi Indonesia.
Dan dalam pidatonya, Prabowo sempat berkelakar bahwa ia pernah di posisi yang sama dan kalah dalam kontestasi Pilpres sebelumnya.
Sebagaimana yang diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar kita.
Bahwa sistem kenegaraan, sistem politik yang telah kita pilih.
Bahkan yang dipilih oleh pendiri-pendiri bangsa kita, yaitu sistem demokrasi, sistem kerakyatan.
Di mana kedaulatan ada di tangan rakyat.
Kontestasi di antara tiga pasangan calon telah kita lakukan.
Tapi inilah tuntutan demokrasi.
Diharapkan oleh bangsa dan rakyat kita.
Debat kadang-kadang panas.
Satu hal saya kira yang kita saksikan bersama.
Kita menyadari bahwa kita tetap satu rumpun.
Di antara kita yang tidak puas, yang kecewa.
Saya pernah berada di posisi Anda.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.
Rakyat minta perbandingan dan saya terima kasih kepada Mas Anies dan Muhaimin.
Juga saya terima kasih sama Mas Ganjar dan Profesor Mahfud.
Kita berjuang, saya yakin dorongannya Mas Anies, Mas Muhaimin, Mas Ganjar sama dengan dorongan yang ada di saya.